Kita sedang menyiapkan, sebagaimana arahan Pak Menteri Perhubungan.
Karena kan puncak sekarang ini sudah.
Sudah setelah PPKM.
Ini agak dilonggarkan, kemudian.
Masyarakat banyak yang euforia.
Kita mencegah dulu supaya masyarakat.
Diberikan edukasi kalau ada kumpul-kumpul.
Itu potensi penambahan lagi COVID.
Jadi Pak Menteri minta kepada saya.
Untuk cepat segera koordinasi dengan.
Forkopimda, terutama.
Ibu Bupati dan juga.
Menampung aspirasi masyarakat supaya rancangan.
Peraturan menteri yang sekarang sedang kita develop.
Itu nantinya bisa komprehensif.
Mengutamakan yang kami utamakan.
Ada menyangkut masalah kelancaran lalu lintas dan keselamatan dulu.
Dan kemudian aspek bisnis.
Atau aspek kepentingan masyarakat.
Juga harus diakomodir di sana.
Disampaikan oleh masyarakat Puncak.
Berbagai lembaga dan.
Alhamdulillah direspon juga oleh Pak Dirjen.
Untuk kemudian kita.
Ganjil genap.
Jadi nanti ini kan akan dibuat.
Secara aturan permanen.
Jadi nanti juga alhamdulillah ini juga pihak.
Tidak top down ya, tapi bottom up.
Jadi mendengar dari bawah lalu kemudian.
Diputuskan. Nah, tentu untuk
Penyusunan aturannya juga akan.
Dipanggil perwakilan dari puncak.
Untuk sama-sama membahas.
Penolakan ini yang jadi masalah.
Puncak ini merupakan.
Jalur urat nadinya perekonomian.
Orang Puncak. Jadi kami.
3G ini, kami minta kepada
Pemerintah harus dengan solusi.
Karena di puncak ini.
Pebisnis maupun pedagang yang terganggu.